Suka mainin cewek.
Urusan lo apa sih?
Gimana tadi makanannya? Suka gak?
Stop, Pak, berhenti di sini, Pak.
Lah, Bu Devi, kenapa kita berhenti di sini?
Wah, tempat makanan tuh.
Aduh, Bu Devi tahu aja kalau saya itu suka makan.
Bu, maaf Bu, ongkosnya Bu.
Eh, udah tunggu di sini aja dulu.
Saya anak apa?
Oh, ada laki-laki hidung belang di sini ya.
Jadi kamu mutusin aku.
Gara-gara kamu gak cinta lagi kan sama aku?
Wanita cantik tapi baik hati.
Busuk hatinya tau gak?
Kamu ngerebut cowok orang.
Tunggu, kamu jangan marah kayak gini dong.
Dan kamu jangan cemburu.
Aku sama dia, kita kan udah putus.
Aku boleh jalan sama siapa pun dong.
Iya, kita udah putus. Barusan ngomong-ngomong kita udah putus.
Waktu aku masih sama kamu, kamu udah sama dia.
Kita putus gara-gara dia, gara-gara hubungan itu kalian.

Maaf ya Bu, saya nggak ada maksud.
Buat ngerebut Chandra dari Bu Devi.
Dulu waktu itu aja saya mau mempersatukan Bu Devi lagi sama Chandra kan?
Bang, kayaknya cowok itu playboy.
Yoi, men. Tiga cewek disikat sekaligus.
Dan kamu cewek gak usah pura-pura.

Usah sok baik deh.
Kamu cari simpati sama Chandra biar dia jatuh hati sama kamu kan?
Devi, udah cukup deh.
Kamu jangan sembarangan kayak gini.
Kalau mau ribut jangan di sini.
Lebih baik di tempat lain.
Udah mau pergi juga.
Aduh, kirain saya mah Bu Devi mau ngajakin makan.
Bu, tungguin, saya ketinggalan.
Sebaiknya kita nggak usah ikut campur ya.
Sehebat apa dia bertarung?
Buat apa kita gaji dia?
Mahal-mahal, terus kita harus deket lighting juga.
Biarin aja dia yang bertarung.
Kita lihat seberapa hebat dia. Ayo. Kemarin jadi lo keliling bagiin makanan buat orang.
Pantes jadi orang fakir. Jangan pakai cemburu kalau nggak dikasih bagiannya. Ya elah, Be. Babe kayak baru tahu aja. Yang namanya makanan, Dado tuh nggak mau ketinggalan.
Nomor satu, Be.
Enggak.
Be fitnah be enggak be.
Muka saya mah bukan muka orang fakir, Be.
Saya nggak minta jatah kok.
Saya minta maaf ya atas kelakuan saya yang kemarin-kemarin.
Kelakuan bodoh saya kemarin itu.
Tapi lain kali jangan begitu lagi ya.
Insya Allah.
Eh, udah makan belum lo?
Udah gak apa-apa, Be.
Masih kenyang kok.
Gue habis diusir sama abahnya Raya, Boy.
Gara-gara kesalahpahaman kemarin.
Dan ternyata selama ini.
Raya gue buat sedih banget.
Dan Abah gak terima.
Udah lo yang sabar aja ya.
Abah Rama kan orangnya polos.
Ngomong gak mikir dulu.
Tapi apa pun yang dilakukan sama Abah Rama.
Dia itu niatnya baik kok buat lo.
Gue tahu Abah itu orangnya gimana banget ke Raya.
Apa pun yang dia lakuin buat Raya, bahkan buat gue.
Itu dia kasih yang terbaik buat Raya.
Dia gak pernah bikin anaknya kecewa.
Kita belum direstuin sama orang tua buat pacaran.
Suka mainin cewek.
Urusan lo apa sih?
Lo gak tau masalah sama sekali.
lo takie tak biasa kan
itu dari gue
Aja sekalian. Iya. Dia kalah.
Iya. Chandra kan dua kali sama.
Waduh, suwe lo yang.
Udah gue bilang kalau nginjek rem tuh pelan-pelan.
Pakai perasaan aja kenapa sih?
Nggak usah langsung injek begitu.
Lihat tuh, Tom. Ada yang berantem, Tom. Om, om,
Ya, Nyon, sebentar.
Dia itu kan orang yang pernah ngalahin gue.
Mama Reva kan yang nyuruh gue bertarung sama dia.
Iya, itu orangnya, Om.
Pacar guru saya.
Udah, Om tolongin aja.
Suwe lo, Yan.
Kalau bukan lo yang minta, gak mungkin gue menolongin dia.
Lu tunggu sini ya.
Udah, lu pulang sono.
Berantem lagi.
Itu kan orang yang waktu itu lawan Sensei kan?
Kenapa dia bantuin gue ya?
Lu minta bantuan dia ya?
Untuk bantuin gue ya?
Kita lihatin aja dulu.
Gue harus bantuin dia.
Kita lihat kemampuan dia.
Jangan ikut campur lo.